Sampai 5 September 2020, pandemi COVID-19 di Indonesia sudah merenggut 7.940 jiwa.
Ratusan di antaranya adalah tenaga kesehatan.
Kematian ribuan orang ini termasuk mereka yang berjuang di garis depan untuk mengobati para penderita.
Bukan sekedar angka.
Mereka memiliki peran, cerita, kenangan, dan relasi sosial.
Lapor COVID-19 membuat pusara digital ini untuk mengenang mereka yang gugur.
Sekaligus menjadi penyambung relasi antara mereka yang tiada dan masih berjuang melawan COVID-19.
Dari data lapor COVID-19, sudah 105 dokter yang terenggut nyawanya karena virus ini.
Pusara ini diluncurkan pada 5 September 2020 untuk mengenang jasa mereka.
Pusara digital ini kami harapkan menjadi semacam museum pengetahuan.
Tempat kita mengingat dan berefleksi tentang mereka yang gugur dalam pandemi kali ini.
Mereka yang telah pergi tak akan kembali.
Tapi kenangan tidak boleh padam.
Para tenaga kesehatan yang gugur melawan COVID bukan hanya angka-angka.
Mereka memiliki kisah dan relasi sosial di masa lalu.
Mereka juga punya peran dalam kehidupan kita kini dan kelak.
Arief mengatakan, ke depan seluruh korban COVID-19 akan dibuatkan pusara digital.
Siapa pun yang memiliki kenangan kepada yang wafat bisa menabur bunga dengan cara memberikan testimoni dengan mengklik nama para korban.
Testimoni itu sebagai upaya merawat ingatan kepada para korban dan pandemi COVID-19 yang tak diketahui kapan berakhirnya.
Indonesia masuk tiga besar negara dengan prosentasi kematian tenaga kesehatan tertinggi di dunia setelah Rusia dan Mesir.
Dalam peluncurannya, sejumlah keluarga tenaga kesehatan yang meninggal dunia.
Memberikan testimoni secara

Secara digital dan testimoni ini diharapkan bisa menggerakkan pemerintah dan masyarakat.
Untuk benar-benar tergerak menghentikan penularan virus mematikan ini.
Saya juga baru menyadari karena papa yang sangat sibuk.
Saya sampai inget banget waktu kecil kalau misalnya ditanya mau jadi dokter kandungan apa enggak,
Saya jelas, saya selalu dengan tegas menolak.
Tapi begitu papa nggak ada.
Saya baru menyadari bahwa impact papa saya itu besar sekali.
Beliau juga senang banget ngajar ya.
Jadi ketika papa nggak ada, kita sekeluarga juga harus isolasi mandiri.
Banyak orang yang mengadakan pengajian sendiri.
Tahlil untuk mengenang jasa-jasa Papa terutama.
Banyak juga yang ngasih testimoni lewat WA dan segala macamnya bahwa
Betapa Papa itu sudah banyak berjasa.
Dokter, walaupun sangat singkat sekali. Cita-cita sejak kecil untuk melayani sesama sudah kau jalani.
Kau melayani sesama sesuai profesimu.
Dan yang selalu kau ucapkan, selalu Mama ingat.
Indra melayani dengan hati.
Sudah 105 dokter dan 77 perawat meninggal dunia karena COVID-19.
Belum ada tanda-tanda pandemi akan meredah.
Jumlah kasus kematian terus bertambah, infeksi virus semakin merambah.
Pusara digital ini adalah cara mereka merawat ingatan atas pagebluk yang datang.
Yang sebelumnya tak pernah menjadi pelajaran bersama.
Ia tak sempat bertanya.
Ketika raganya yang lelah masih berjuang menyelamatkan nyawa pasien-pasiennya.
Ia tak sempat berpikir.
Kapan bisa pulang dan makan bersama keluarga?
Ketika virus misterius itu diam-diam telah menggerogoti tubuhnya. Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya.